Seperti orang ya.
Pakai lari.
Eh, jangan lari.
Harusnya teh kita bersyukur.
Neng, ada yang mau bantuin.
Kenapa harus Bu Dokter?
Pak Mulyadi yang nyaranin.
Ya kenapa juga enggak?
Ya udah, gak usah ngomong lagi.
Pakai telur aja sama urap.
Kok nggak ikutan makan?
Emak gak ikut makan.
Pinggang emak masih sakit.
Ntar Puah panggilin tukang urut ya.
Masih sakit?
Mungkin yang jatuh kemarin kali ya.
Iya atuh Akang, panggilin tukang urut.
Udah malam begini, tukang urut udah tidur.
Sekarang mama kasih balsem aja.
Besok pagi siapa tahu sembuh.
Kebun kamu teh mau ditanam apa, Bagja? Kalau.
kebun kamu tuh mau ditanam apa banten
Kalau Kang Mul kenapa? Nggak ada kecocokan.
Sekali lagi deh. Malahan sibuk sih sekarang teleponnya.
Kemet. Pak Ustadz. Jangan pernah panggil beliau Kemet.
kalau banjobat saraninnya tanam sawi
oh tanam sawi
berarti saya harus tanam yang lain
bagus juga itu kan
antin pisah kenapa
suami kena phk
terus pulang kampung
kalau kamu kenapa
gak ada kecocokan
gak bisa ditelepon sih
Bye.
gak malahan sih
gak malahan sih
gak malahan sih
gak malahan sih
gak malahan sih
Bye.
gak malahan sih
gak malahan sih